Menjelang puncak arus mudik Lebaran tahun ini,
Manajemen Garuda Indonesia justru disibukan dengan rencana mogok ribuan pilot dan krunya.
Untuk mengantisipasi rencana tersebut,
Manajemen PT Garuda Indonesia merespon tuntutan yang diajukan Serikat Karyawan dan Asosiasi Pilot.
Manajemen mengklaim sebagian besar aspirasi karyawan maupun pilot sudah dipenuhi.
Kecuali pergantian direksi karena bukan kewenangan manajemen.
Manajemen maskapai berharap karyawan dan pilot mengurung niat.
Untuk melakukan aksi mogok mengingat tanggal 8 mendatang memasuki peak season Lebaran 2018.
Vice President Corporate Secretary PT Garuda Indonesia, Hengki Heriandono juga menegaskan.
Tidak ada alasan bagi karyawan maupun pilot melakukan mogok.
Sebab performa perusahaan yang dipersoalkan perlahan juga mengalami perbaikan.
Keuangan Garuda Indonesia sampai kuartal 1 2018 mengalami perbaikan dibanding periode sebelumnya.
Yaitu kerugian Garuda Indonesia.
Dari kerugian di periode yang sama tahun 2017 yang mencapai 100 juta dolar Amerika.
Sebagian besar dari seluruh permintaan dari serikat maupun asosiasi pilot itu sudah kita kabulkan.
Bisa berikan kepada mereka.
Sehingga tidak ada alasan lagi buat mereka sebenarnya untuk melakukan aksi mogok gitu ya.
Karena kalau dengan aksi mogok mereka lancarkan ini bisa memberikan dampak yang negatif.
Khususnya memperberat perbaikan kinerja operasional dari Garuda Indonesia sendiri.
Dan untuk mengetahui perkembangan soal rencana mogok pilot Garuda,
Kami sudah terhubung dengan Hengki Heriandono.
Selamat malam, Pak Hengki.
Baik, Pak Hengki, ini.
Mengenai rencana mogok pilot dan juga karyawan dari Garuda Indonesia.
Besok informasi terbarunya seperti apa, Pak?
Apakah masih akan dilaksanakan atau bagaimana?
Ya, jadi dapat kami sampaikan bahwa Garuda Indonesia memastikan penerbangan selama periode peak season ini.
Akan berjalan dengan lancar dan normal karena terkait dengan konfirmasi atau komitmen dari pilot maupun serikat.
Karyawan untuk tidak melakukan mogok pada saat periode peak season di Lebaran ini.
Jadi besok belum tentu ada aksi mogok yang didengar oleh manajemen.
Tidak ada, tidak ada aksi mogok besok.
Oke, jadi rencana kemudian kalau sejak kemarin ataupun hari ini kita mendengar besok akan ada aksi mogok.
Itu artinya sudah tidak akan dilakukan lagi oleh pilot dan juga karyawan dari Garuda Indonesia?
Ya, tentunya prosedur mogok itu harus dilakukan dengan ketentuan yang berlaku ya.
Jadi prosedurnya harus dilakukan pemberitahuan.
7 hari kerja sebelum aktivitas mogok tersebut dilakukan.
Dan sampai saat ini kita tidak atau belum menerima pemberitahuan tersebut.
Karena kami yakin bahwa rekan-rekan di pilot maupun serikat karyawan mempunyai niat yang sama dengan manajemen.
Untuk memperbaiki kinerja operasional, sehingga harusnya kita bersama-sama membangun dan tidak melakukan aksi mogok.
Yang bersifat destruktif atau dapat merugikan berbagai macam pihak.
Dan tentunya reputasi Garuda Indonesia itu sendiri.
Oke, jadi sampai dengan saat ini Anda juga belum menerima ada apa namanya semacam surat begitu ya?
Pemberitahuan bahwa akan ada aksi mogok begitu.
Jadi sehingga menyimpulkan bahwa besok tidak akan ada aksi mogok.
Tapi begini Pak Hengki, terkait dengan rencana ini ya, meskipun tadi Anda katakan tidak jadi ada aksi mogok.
Apa sebenarnya yang menjadi pemicu ataupun penyebab dari pilot Garuda sempat ada rencana melakukan aksi mogok?
Ini dengar-dengar karena ada ketidakpuasan terkait dengan
Performa dari perusahaan, apakah benar?

Mereka menyatakan aspirasinya ketidakpuasan terhadap manajemen Garuda Indonesia.
Terkait dengan kinerja di perusahaan ini.
Namun dapat saya sampaikan bahwa kinerja perusahaan di 2018 ini sudah membaik dibandingkan periode sebelumnya.
Sehingga menurut kami.
Tidak pada tempatnya mereka melakukan aksi mogok karena kalau kita melihat berdasarkan data-data dan pencapaian.
Yang ada dilakukan di Garuda saat ini sudah menuju perbaikan kinerja.
Dimulai dari adanya kita bisa mempertahankan status bintang 5 maskapai internasional.
Kemudian juga awak kabin terbaik selama 4 tahun berturut-turut. Juga ada peningkatan on time performance kita.
Oke, jadi kalau ada, baik Pak, jadi kalau ada kekhawatiran bahwa Garuda akan bangkrut karena tidak performa yang baik, rugi dan sebagainya.
Ini kekhawatiran yang menurut Anda berlebihan begitu ya?
Betul, itu sangat berlebihan sekali.
Bahwa mengatakan bahwa

akan senasib dengan berhati hati
Kondisi Garuda saat ini sudah membaik ya dengan adanya perbaikan di kuartal pertama tahun 2018 ini.
Dari kerugian tahun lalu mencapai 100 juta dolar telah bisa kita tekan menjadi 64 juta dolar di Q1 2018 ini.
Dan kita berharap dan juga manajemen menargetkan.
Bahwa di tahun 2018 ini bisa mencapai profit 8 juta dolar.
Baik, Pak Hengki, langkah-langkah apa yang kemudian akan diambil oleh manajemen Garuda Indonesia untuk kemudian tidak ada lagi katakanlah.
Ancaman akan aksi mogok atau bisa memenuhi poin-poin tuntutan dari teman-teman karyawan Garuda.
Yang mungkin agak khawatir sehingga berencana melakukan aksi mogok.
Apa yang kemudian akan dilakukan oleh manajemen dari Garuda Indonesia?
apa yang kemudian akan dilakukan oleh manajemen garuda indonesia
Terus melakukan dan membuka ruang diskusi dan dialog dengan Sekarga maupun APG ya.
Jadi untuk mencapai titik temu permasalahan yang kita hadapin.
Nah, kita melihat bahwa tuntutan dari yang mereka sampaikan itu sebenarnya di luar kewenangan dari manajemen.
Karena mereka meminta adanya pergantian manajemen dan itu merupakan kewenangan dari pemerintah dalam hal ini Kementerian BUMN.
Sehingga kita ingin menginginkan agar kalau terkait mengenai hal-hal lain itu bisa kita diskusikan gitu ya.
Sehingga itu yang kita sampaikan kepada mereka.
Oke, jadi besok ini tidak benar ya kalau ada aksi mogok terakhir, Pak Hengki?
Ya, tidak benar besok ada aksi mogok, tidak benar.
Oke, baik. Jadi tidak ada aksi mogok.
Mudah-mudahan tentu ini bisa diselesaikan masalahnya.
Terima kasih banyak Pak Hengki Heriandono, Vice President Corporate Secretary PT Garuda Indonesia telah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.